Ratusan kartu Indonesia Sehat milik warga Surabaya yang ditemukan di sungai kecil di Blitar diduga sengaja dibuang.
Hari ini polisi kembali menemukan satu kartu lagi di lokasi yang sama.
Hasil pengecekan petugas, ratusan kartu tersebut masih aktif berlaku.
Petugas kepolisian Resor Blitar Senin pagi kembali melakukan olah TKP di lokasi temuan ratusan kartu Indonesia Sehat BPJS.
Di Dusun Rejosari, Desa Gandusari, Kabupaten Blitar.
Petugas kembali menemukan satu kartu milik warga Surabaya di sekitar lokasi penemuan pertama.
Menurut Kapolres Blitar, AKBP Slamet Waloya, sebanyak 144 KIS BPJS tersebut diduga kuat sengaja dibuang.
Pihaknya masih terus melakukan penyisiran dan mengamankan ratusan kartu milik warga Surabaya yang berasal dari satu kecamatan, yaitu Wonocolo. Langsung kelihatan. Cuma kalau dia sudah tidak aktif, nanti ada kata-kata tidak aktif.
Polisi juga masih berkoordinasi dengan BPJS Surabaya atas temuan ratusan kartu KIS ini.
Penelitian di TKP sementara memang kemungkinan bahwa kartu tersebut memang dibuang di sini.
Kita terus menelusuri ya.
Menurut saksi mata Kasih Indrawati, penemuan kartu tersebut bermula saat ia bersama anak bungsunya tengah berada di sungai dan menemukan kartu yang berserakan di dalam amplop.
Terus saya banyak kertas putih-putih, saya nggak nyangka itu.
Ternyata dalamnya ada kartu BPJS.
Terus saya pikir mainan.
Terus anak saya panggil, "Dek, ini ada mainan."
Terus anak saya turun ke bawah, menelusurin dari yang arah ke bawah, ternyata banyak.
Sementara Kepala Puskesmas Gandusari, Dr. Anggit D. Putranto, mengakui sebagian kartu yang telah dicek masa berlakunya masih aktif.
Kelihatannya ini yang PBI ini pemberian bantuan iur dari pemerintah kalau yang ini bukan yang mandiri.
Kalau mandiri, jenengan daftar.
Kemudian jenengan dapat kartunya.
Itu bisa diaktifasi 2 minggu berikutnya.
Kalau yang seperti ini?
Ini kelihatannya ini drop-dropan dari Kementerian Sosial ya.
Hingga kini polisi masih menyelidiki pelaku yang diduga sengaja membuang kartu yang seluruhnya beralamatkan di Surabaya ini.